Sejumlah organisasi dan serikat pekerja dan buruh menyatakan akan kembali menghidupkan Partai Buruh jelang pemilu 2024.
Apa kemudian yang membedakan Partai Buruh saat ini dengan Partai Buruh yang sebelumnya sudah dibubarkan setelah kemudian gagal mendapatkan kursi di parlemen?
Seberapa besar peluang Partai Buruh akan mendulang suara dalam pemilu 2024?
Kita akan mengulasnya bersama Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI, Said Iqbal, dan Direktur Eksekutif Indonesia Political Review Ujang Komarudin.
Assalamualaikum, selamat malam Bang Said, Kang Ujang.
Waalaikumsalam. Selamat malam pemirsa.
Oke, saya ke Bang Said karena hari ini sudah secara resmi mengirimkan kabar ke media, begitu ya Bang?
Jadi sudah bisa dipastikan hari Senin kita akan melihat deklarasi Partai Buruh?
Ya, betul sekali. Tanggal 4 sampai 5 Oktober 2021 bertempat di Jakarta.
Ada Kongres Partai Buruh yang dihidupkan kembali atau dibangkitkan kembali oleh kurang lebih 4 konfederasi serikat buruh terbesar.
Dan juga ada 50 federasi serikat pekerja di tingkat nasional.
Ada juga bergabung kawan-kawan petani yang bergabung di Serikat.
Petani Indonesia dan juga ada Aliansi Nelayan.
Serta guru, forum guru honor, tenaga honorer, dan guru swasta yang selama ini tidak mendapatkan tempat dalam kebijakan negara.
Dan juga ada beberapa organisasi gerakan sosial lainnya.
Ada 11 badan pendiri baru daripada Partai Buruh yang akan berkongres sekaligus deklarasi.
Untuk melanjutkan Partai Buruh yang sudah ada.
Sebelumnya didirikan oleh almarhum Profesor Dr. Mokhtar Pakpahan.
Dan terakhir sampai dengan 2012 sampai hari ini yang menjadi ketua umum Partai Buruh yang ada SK Kemenkumham tersebut adalah Pak Sony Puji Sasono.
Dan PLH Sekjennya adalah Agus Supriyadi.
Dan insya Allah kami hanya berikhtiar, biarlah selebihnya Tuhan, Allah yang menentukan jalan keputusannya.
Sampai 5 Oktober akan lahir.
Satu partai yang baru bagi kelompok buruh, tani, nelayan, guru, kaum marginal, kaum miskin kota, kaum miskin desa, anak muda yang mencari pekerjaan.
Orang yang termarginalkan, ibu jamu gendong, semua rakyat jelata kami siapkan secara bersama-sama menjadi partai yang akan menampung aspirasi.
Daripada konstituen yang kami sebutkan tadi.
Kami sekarang sudah ada, alhamdulillah dalam sebulan ini, luar biasa, sungguh luar biasa.
Tanpa dana seperti partai-partai lain yang saya dengar sampai puluh puluh miliar, ratus-ratus miliar, tidak ada satu dana pun.
Mungkin hanya dana transportasi masing-masing orang, masing kader jaringan, buruh, petani, nelayan, guru, perempuan, gerakan perempuan Indonesia.
Tentu di tingkat nasional juga sudah dipersiapkan, nanti di Kongres akan diputuskan.
Dan kami hampir 3 minggu ini sudah mulai bekerja.
Kecamatan luar biasa, luar biasa kawan-kawan rakyat kecil ini.
Kami adalah kelas pekerja.
Insya Allah 1% lagi kalau Allah berkehendak.
Kalau 1.000 anggota di 409 kabupaten kota sudah merata.
Bahkan di kota-kota industri ya anggota kami bisa 100 ribuan.
Apa yang kemudian membedakan dengan Partai Buruh yang sebelumnya juga
Saya harus katakan gagal begitu ya meraih kursi di parlemen.
Apa yang membedakan dengan Partai Buruh baru saat ini, Partai Buruh Reborn?
Strateginya apa yang kemudian berbeda?
Apa yang ingin dijual?
Kami menggunakan strategi sebenarnya 6K 1W ya.
Tapi tujuan partai ini desain welfare state.
Ada tiga prinsip negara kesejahteraan.
Yang pertama adalah kesetaraan kesempatan.
Yang kedua adalah distribusi kekayaan yang merata.
Yang ketiga adalah tanggung jawab publik.
Nah, tawaran yang kami tawarkan dalam negara kesejahteraan ini.
Landasannya adalah secara azas Pancasila, titik tumpu di kemanusiaan yang adil dan beradab.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Dari dua sila ini dilahirkan 13 platform.
Daulat rakyat, bukan daulat tuan.
Bukan daulat uang, bukan daulat dinasti.
Konstituen Partai Buruh akan membuktikan itu.
Yang kedua adalah penciptaan lapangan kerja.
Kami menawarkan tidak hanya pasar barang dan pasar uang.
Tapi kami ingin Indonesia juga ada pasar sosial.
Apa itu pasar sosial?
Adalah titik tumpu di luar.
Dana jaminan sosial itu luar biasa.
Dana jaminan pensiun, jaminan kesehatan.
Pasar sosial ini adalah.
Memberikan ruang di luar.
Fiskal dan moneter, Indonesia tidak.
Perlu lagi meminjam ke luar negeri.
Tapi menggunakan dana dana jaminan sosial.
Yang berputar ribuan.
Triliun. Itu yang
Ingin kami hidupkan dalam lapangan kerja.
Yang akan nanti. Orang.
Harus dijamin oleh negara.
Tawaran yang lain yang
Membedakan dengan partai-partai yang
Ada, menurut pandangan kami.
Adalah partai berbasis.
Buruh, tani, nelayan, guru, dan.
Dan yang pasti kami.
Negara sejahtera itu.
Menjadi bagian yang sangat penting dalam kehidupan.
Berbangsa dan bernegara.
Tahan dulu di situ, saya beralih ke Kang Ujang.
Kang Ujang, pertanyaan saya.
Belakangan ini muncul ramai partai.
Yang terkesan menjual.
Nama partai yang lama. Kita tahu beberapa
Waktu lalu ada Masyumi Reborn.
Saat ini Partai Buruh kembali akan.
Dihidupkan. Tadi juga Kang Ujang melihat.
Poin-poin yang disampaikan, narasi yang disampaikan.
Oleh Bang Said, apakah ini cukup
menjual untuk dua ribu dua puluh empat
Ya menarik ya.
Ingin saya katakan, buruh itu.
Sebagai kekuatan politik.
Di mana pun di seluruh dunia ini termasuk.
Di Indonesia. Cuma persoalannya.
Apakah memang betul-betul menjadi
Sebuah kekuatan politik yang
Real gitu ya, memiliki gaya.
Apa namanya, dongkrak yang
Kuat dalam konteks kebijakan. Nah, ini yang
Menjadi pertanyaan. Nah, mestinya.
Kita misalkan kita ada tahu.
Kita ada PAN itu lahir dari Muhammadiyah.
Ada PKB ya kan.
Lahir juga dari apa namanya NU.
Nah, mestinya gitu kalau kita.
Melihat Partai Buruh ini.
Lahir daripada kekuatan.
Buruh, petani, nelayan, guru honorer.
Dan lain sebagainya yang dikatakan oleh.
Bang Said Iqbal itu. Nah, mestinya.
Harusnya punya pemilih yang banyak.
Harusnya menjadi sebuah kekuatan yang luar biasa.
Dan bisa mengalahkan partai partai.
Pinggiran yang hari ini bermunculan itu.
Mestinya begitu. Nah, tapi kalau
Lihat perjalanannya Bang Said Iqbal.
Dan teman-teman ya dari Partai Buruh.
Tersebut. Apakah nanti itu bisa?
Apa namanya, berjuang.
Mengalahkan partai partai yang sudah.
Eksis atau tidak. Nah, karena begini.
Ketika saya dulu aktif juga ya.
Berdekatan dengan orang orang partai.
Besar ya di atas gitu.
Ternyata pabrik pabrik itu.
Yang di semuanya itu buruh.
Itu juga dikuasai oleh partai partai besar.
Nah, ini juga.
Meyakinkan juga di internalnya gitu.
Bahwa ada partai buruh yang memang.
Memperjuangkan nasibnya ini menjadi.
Penting. Karena buruh itu.
Ada yang terafiliasi kepada
PKB, hampir semua partai.
Jangkauan terhadap buruh-buruh tersebut.
Begitu, Mbak Elvira.
Oke, artinya kan ini.
Menjadi suatu tantangan tersendiri seperti
Dari Kang Ujang sampaikan tidak mudah.
Begitu untuk merangkul semuanya menjadi satu suara.
Dan itu menjadi basis.
Konstituen bagi partai.
Buruh. Bagaimana menjawab ini, Bang Said?
Saya tidak pernah khawatir.
Tentang itu. Kebetulan saya adalah.
Pengurus Pusat Badan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Berkantor di Geneva.
Saya juga menjadi pengurus.
Gerakan buruh internasional, saya banyak.
Bertemu dengan kawan-kawan serikat buruh yang lain.
Dan banyak serikat-serikat.
Buruh di negara industri Nordik.
Indonesia Denmark, kemudian juga.
Di Jerman Barat, kemudian di Amerika.
Di Jepang sendiri.
Di mana ada negara industri harus.
Ada Partai Buruh. Memang butuh.
Proses. Yang membedakan dengan Partai Buruh.
Yang lama, dia hanya dibentuk oleh status.
Serikat Buruh, KSBSI.
Sehingga identitas kelasnya tidak.
Terbangun. Yang kedua,
kesadaran kelas pada waktu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
98, 99, almarhum Bang Mokhtar.
Dan sekarang Pak Soni.
Kesadaran kelas kaum buruh belum kuat.
Sekarang insya Allah.
Partai ini dibangun oleh.
Beberapa serikat buruh.
Lebih federasi tingkat nasional.
Kalangan petani, serikat petani.
Sangat terkenal. Henry Saragi adalah.
Tani seluruh dunia.
Campesina. Dia adalah sekarang presiden.
Kebetulan saya juga.
Governing body. Belajar dari
Dunia internasional di mana negara.
Industri, hanya masalah.
Waktu Partai Buruh akan.
Ikut menentukan arah negara.
Dan yang paling penting.
Tidak terfragmentasi. Memang tidak bisa.
Semua ikut terlibat.
Susah meyakinkan orang.
Tapi kalau mayoritas dia ikut, maka
Kesadaran kelas itu muncul.
Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja adalah.
Pukulan telak secara politik.
Kaum buruh kalah. 9 partai.
Oligarki yang berkuasa.
Meyakinkan buruh suaranya.
Partai-partai yang berkuasa ini.
Sehingga kekalahan.
Outsourcing dibebaskan seumur hidup.
Upah menjadi murah dihilangkan.
Upah minimum dan UMSK.
Kemudian juga karyawan kontrak dikontrak.
Yang tidak terbatas.
Isu-isu utama, buruh perempuan yang
Mengambil cuti melahirkan tidak dibayar.
Upahnya, PHK sewenang-wenang.
Bebas tanpa melalui proses.
Bipartit yang selama ini diatur.
dalam undang undang nomor tiga belas
Proses-proses itu akan membuat.
Partai Buruh berkuasa di Australia.
Di Selandia Baru.
Di Inggris, di negara Nordik.
Di Jepang dengan DPJ-nya.
Di Amerika dengan Partai Demokrat.
Itu dimulai dengan kesadaran kelas.
Kesadaran kelas dimulai dengan.
Mayoritas kaum buruh bersama.
Kita kaum petani. Latin Amerika.
Menjadi contoh yang menarik.
Lula, sahabat saya di Serikat Buruh.
Beliau adalah buruh PW.
Ketika mendirikan partai pekerja.
Tiga periode pemilu selalu kalah.
Dalam kesadaran kelas.
Untuk memastikan bahwa buruh.
Menjadi penyeimbang terhadap.
Partai-partai yang mungkin.
Banyak diisi oleh kalangan pemilik modal.
Omnibus Law pukulan telak.
Secara politik. Kenaikan upah.
Keputusan politik. Jaminan sosial.
Kami harus turun ke jalan berjuta-juta orang.
Mogok nasional. Beratus-ratus.
Demonstrasi kami gelar.
Tapi tetap keputusan politik.
Ditentukan oleh partai politik.
Karena keputusan politik. Harga uang.
Transport naik, BBM naik karena keputusan politik.
Di mana buruh berada?
Di mana suara-suara buruh?
Tani, nelayan, orang-orang termarginalkan.
Itu berada. Di mana
Sistem jaminan sosial bisa diperjuangkan oleh buruh.
Itulah yang melandasi.
Kesadaran kelas kaum buruh.
Saya banyak pergi ke negara-negara.
Di mana Partai Buruh selalu ada.
Indonesia manufaktur sudah.
PDB. Berarti Indonesia adalah
Dan agraris hanya menyumbang.
Tolong dikasih data-data itu.
Nah, kalau di negara industri.
Yang ada satu partai.
Yang secara identitas.
Melambangkan kelompok buruh.
Karena dia penyeimbang terhadap.
Kelompok-kelompok pengusaha yang mungkin.
Sudah ada di partai-partai. Bang Said. 6 dari 10.

Para menteri yang sekarang berada.
Di mana buruh?
Maka dia tidak ada dalam.
Maka menjadi penting.
Kesadaran kelas menjadi kesadaran politik.
Partai Buruh adalah partai identitas.
Alternatif untuk mereka.
Kami akan keliling Indonesia.
Memastikan suara-suara mereka.
Kami yang bergabung di Partai Buruh sebagai
Pendiri yang baru ini, Partai Buruh yang baru.
Adalah biasa menjadi pemimpin.
Serikat buruh, menjadi pemimpin serikat tani.
Menjadi pemimpin gerakan.
Oke, apakah kemudian itu bisa menjadi
Saya ke Kang Ujang.
Saya ke Kang Ujang.
Tadi sudah disampaikan Bang Said bahwa
Memang Partai Buruh yang akan.
Dideklarasikan ataupun dihidupkan.
Kembali pekan depan akan menjadi.
Penyeimbang. Apakah mungkin kekuatan buruh
Kita cukup kuat untuk menjadi hal itu.
Karena memang berbeda di berbagai negara.
Lain ya Kang Ujang, misalnya di New Zealand.
Misalnya Partai Buruh kan termasuk memiliki
Suara yang cukup kuat di sana. Apa yang menarik?
Dari konstelasi politik di Indonesia?
Nah, kalau di kita ini kan pemilunya kan ada.
Tanda petik macam-macam tuh ada.
Curangnya, money politiknya banyak gitu.
Yang harus waspada.
Karena begini, kalau Bang Said Iqbal.
Apa namanya, secara matematis.
Berhitung, iya jumlah buruh luar biasa.
Banyak, tentu Bang Iqbal tahu jumlahnya.
Lalu jumlah guru, nelayan, petani.
Dan lain sebagainya. Iya, secara matematis.
Ya hitungannya bisa besar.
Perolehan suaranya dan bisa menang gitu dalam konteks itu.
Tetapi dalam konteks pemilu.
Jangan lupa pemilu kita itu diwarnai.
Oleh berbagai macam money politik itu.
Itu yang membuat.
Banyak partai-partai itu tewas.
Artinya mereka memang kuat secara modal dan lain sebagainya. Secara modal, oke, menurut saya.
Saya pernah jadi tim sukses.
Dan paham betul terkait dengan.
Persoalan pemilu di kita.
Jadi walaupun secara matematis.
Jumlahnya banyak, dukungannya besar gitu.
Dalam pemilu itu ya kadang-kadang.
Berbeda apa yang diharapkan.
Oleh apa namanya Bang Iqbal.
Jadi saya katakan ya mesti.
Waspada di situ.
Berbeda dengan pemilu yang di lain.
Yang lain lain terbuka kok, transparan gitu ya.
Bersih, jujur, adil.
Kita kan hanya slogan aja.
Belum benar-benar bersih.
Dan jujur adil kita itu.
Oleh karena itu mesti dipelajari itu.
Bagaimana pola pola yang dilakukan.
Oleh partai lain terkait dengan money politik.
Karena kalau itu dilakukan.
Maka ya perjuangan.
Bang Said juga mohon maaf.
Karena akan kalah oleh money politik itu.
Saya menyaksikan begini ya.
Satu orang itu dalam satu dapil.
Di sebuah partai besar itu.
Berani mengeluarkan uang
Bahkan ada yang 800 ribu amplop.
Bagaimana misalkan caleg-caleg dari Partai Buruh itu.
Berjuang melawan mereka.
Nah, secara politik mohon maaf.
Itu juga bisa kalah gitu loh.
Bang Iqbal, teman-teman.
Dan ini harus diwaspadai.
Karena saya pernah jadi tim sukses, tahu betul konstruksi itu.
Nah, oleh karena itu.
Agar matematis ini tidak apa tidak.
Hitung-hitungan yang jumlahnya besar.
Kekuatan buruh ini gitu ya.
Yang jitu gitu. Kalau tidak ya akan.
Akan kalah, terus terus kalah.
Dan kita belajar dari sejarah ya.
Bagaimana 99 Partai Buruh ya.
Bahkan 2019 itu.
Dan berjuang dengan empat partai lainnya.
Agar bisa ikut pemilu.
Akhirnya diloloskan ikut pemilu.
Nah, di sini harus menjadi.
Apa namanya, perhatian dari Bang Said Iqbal.
Tadi jumlah buruh tidak pernah berkurang.
Dari dulu juga sangat besar.
Tetapi ketika 2009 yang lalu.
Nah, oleh karena itu.
Menjadi perhatian. Saya yakin dengan.
Pengalaman itu ya Bang Said Iqbal akan berjuang.
Keras untuk tadi ya, dari awal sudah.
Menjelaskan bahwa sudah ada di.
Tingkat kecamatan bahkan gitu.
Luar biasa. Nah, inilah sebenarnya.
Yang paling penting bagi Bang Said adalah.
Mempersatukan kekuatan buruh itu.
Nah, kalau itu sudah menjadi satu.
Wah, itu menjadi sebuah kekuatan besar.
Dan itu akan menjadi partai yang diperhitungkan.
Tetapi kalau buruhnya tidak bersatu,
Bercerai-berai, ada di partai mana-mana.
Semuanya di partai yang lain gitu.
Ini akan menjadi persoalan.
Yang akan menggerogoti.
Kebesaran Partai Buruh nanti.
Jadi kalau ingin kuat ya mesti bersatu di internal dulu.
Yang bisa mengalahkan lawan.
Saya katakan secara matematis.
Jumlahnya yang banyak, yang luar biasa.
Itu kadang-kadang ketika.
Kita melihat TPS kadang-kadang.
Nah, ini yang harus diperhatikan oleh Bang Said Iqbal.
Kita melihat misalkan ada partai baru.
Kaya raya gitu, tapi juga tidak.
Nah ini juga menjadi perhatian juga.
Kemarin juga saya diundang.
Ada sebuah partai ya dari.
Partai Prima gitu dari PRD.
Menjadi prima. Dan itu juga.
Mereka luar biasa juga ingin.
Dan sama dengan Bang Iqbal semangatnya.
Mereka juga ingin bisa bersaing, ingin.
Luar biasa semangat.
Termasuk Bang Said Iqbal untuk mendirikan partai dan itu.
Menjadi bagian daripada demokrasi harus.
Ditumbuhkan dan dikembangkan di republik ini.
Artinya kalkulasi politiknya memang.
Benar-benar harus dihitung begitu ya, Kang.
Kita nanti akan lanjutkan diskusi ini.
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih berbicara mengenai
Partai Buruh yang rencananya pekan depan akan
Kembali dihidupkan. Saya ke Bang Said.
Kembali tadi sudah disampaikan oleh Kang Ujang.
Jadi strategi kalkulasi politiknya.
Harus benar-benar dihitung secara pasti.
Berbagai hal mungkin.
Saja terjadi dalam politik. Jika kemudian
Tadi basis massa cukup kuat.
Klaim dari Bang Said seperti itu. Nah, kalau untuk
Berbasiskan bersepakat untuk mengiur.
KSPI. KSPI kan basis.
Anggotanya 2,2 juta orang.
Itu hampir 3 juta.
Tingkat petani mungkin ratusan ribu.
Dan begitu kawan-kawan lain.
Kami kemudian bersepakat.
Terhadap gerakan dan kader.
Kader yang kita siapkan adalah
Ribu orang dan tidak.
Karena FSPMI dan KSPI.
Sudah biasa mengiur.
Kami punya iuran 3 miliar.
Satu bulan dari iuran anggota.
Dan itu mereka rata-rata bisa.
Diambil iuran sekitar 50.000.
Sampai 100 ribu. Sukarela.
Dan menandatangani secara sukarela.
Dan itu 20 tahun dan diperiksa.
Dengan audit publik.
Ya, akuntan publik.
Kami laporkan ke anggota.
Secara terbuka, tapi bukan ke publik kan.
Karena kan yang bayar iuran anggota.
Ini bukan sesuatu yang sulit.
Kalau kami punya iuran sekitar
Maka kalau ada 100 ribu kan sudah.
Lebih dari cukup 5 miliar.
Kalau kurang, kita meminta lagi.
Kader untuk diperluas basis masanya.
Ya kalau petani mungkin kan nggak mungkin.
Paling petani sifatnya adalah sumbangan.
Tapi kita akan gerakkan.
Rapat-rapat umum adalah salah satu strategi.
Pilihan kami di samping kampanye sosial media.
Tatap muka dengan konstituen.
Itu lebih gesturnya.
Lebih bisa diterima.
Mungkin dianggap tradisional.
Tapi orang timur, apalagi dia apa?
Orang Indonesia, gestur.
Tatap muka, kontak mata.
Dan fisik itu sangat.
Menentukan bahwa dia akan.
Dan ini bukan yang pertama, Kang Ujang.
Tentu kami akan terus belajar dan mempersiapkan diri.
Ya, ini bukan yang pertama kali kami belajar.
Bagi gerakan buruh.
Terakhir kami tes namanya.
Saudara Obon Tabroni dari salah satu partai.
Asli kita patungan, terkumpul satu.
Dia waktu pemilu tahun 2000 berapa kemarin, 2019 yang lalu.
Dia mendapat suara terbesar.
Di Kabupaten Bekasi.
Basis Kabupaten Bekasi adalah.
Buruh itu ada hampir 1 juta orang di sini.
Karena itu nanti yang paling penting verifikasi KPU dulu.
Karena itu kita kejar administrasi dulu.
Dalam satu kabupaten kota.
1.000 anggota di tiap kabupaten kota.
Ini yang susah kadang-kadang.
Salah sedikit, nggak lolos.
Kami akan tentukan basis-basis buruh.
Dan basis petani, guru honor.
Guru honor itu jumlahnya jutaan loh.
Secara politik sangat-sangat.
Dipermainkan oleh negara.
Tahun mereka berjuang.
Mereka butuh alat politik.
Saya udah ketemu.
Aktivis serikat buruh.
Begitu mudah saya berjumpa dengan mereka.
Apalagi melalui Zoom sekarang lebih mudah.
Suara-suara mereka di basis-basis.
Seorang Rieke Diah Pitaloka di Kabupaten Bekasi.
Mengarahkan yang namanya.
Tokoh-tokoh besar Ade Komarudin.
Seorang buruh pabrik.
Sama saya bekerja.
Tukang nyeteples kardus.
Belajar terus mengkonsolidasi.
Suara mereka yang sebelumnya.
Kemudian bisa disedot ke Partai Buruh.
Iuran. Seberapa kuat, ya seberapa besar.
Kita meyakinkan anggota.
Nah, bedanya dengan yang lain.
Tetap azas Pancasila.
Tapi identitas kami adalah kelas pekerja.
Itu menjadi penting.
Kesadaran kelas harus dibangun.
Oke, Bang Said.
Pertanyaan saya tadi kan.
Bang Said sudah menyampaikan.
Betapa banyak anggota legislatif kita.
Basis masanya adalah datang dari.
Seberapa besar Bang Said yakin bahwa
Suara-suara dari masa buruh ini.
Yang sebelumnya memang condong ke sejumlah parpol.
Itu kemudian bisa ditarik masuk.
Ke Partai Buruh.
Tawaran program yang nyata.
Itu langsung dirasa oleh buruh.
Ada partai lain yang bicara upah.
Kami akan bicara upah.
Jaminan untuk pensiun.
Orang sekarang kalau pensiun.
Nanti 15 tahun lagi dapat 300 ribu.
Kami akan merubah itu undang-undang.
Seperti di Malaysia.
Jadi sistem jaminan sosial harus memproteksi.
Itu sudah kami lakukan.
Jadi bukan sesuatu yang
Cuma ini kan secara politik.
Belum pernah terlibat.
Dia tinggal gerakan.
Partai Buruh akan mengendorse.
Dia akan memperjuangkan ini datang.
Jadi bagian identitas kelas.
Dia sense belongingnya tinggi.
Nah, kalau bicara yang lama.
Sayangnya hanya satu serikat buruh.
Sekarang ada 11 elemen.
Dulu tidak ada petani.
Sekarang ada petani dan nelayan.
Dulu kesadaran kelasnya masih rendah.
Sekarang kesadaran kelas buruh itu sudah meningkat.
Isu-isu buruh diangkat oleh kawan-kawan media.
Dan oleh para pengambil keputusan.
Menjadi bagian penting dalam proses proses.
Pengambilan state policy.
Ring dunia.
Dan saya tahu di mana strategi Partai Buruh.
Untuk menempatkan diri.
Dan fundraising dari gerakan buruh.
Saya ikut kampanyenya Obama waktu putaran pertama.
Sebelum presiden dua kali.
Konfederasi Serikat Buruh Amerika.
Dia adalah sekutu abadi.
Atau katakan seperti DGB Konfederasi Jerman.
Sekutu abadi SPD.
Sosial Demokrat Jerman.
Yang tadi saya bilang Partai Selandia Baru.
Sosial Demokrat Selandia Baru.
Itu kongres Serikat Buruh Selandia Baru.
Sekutu abadinya. Bukan dia.
Pemilik partai, pendiri partai.
Yang pertama ada, kalau saya nggak salah.
Mitt Romney ya, bukan McCain.
Saya lupa terminal miskin.
Dia dikampanye oleh LSIO.
Seluruh serikat buruh anggotanya bayar $1.
Setiap dia klik tentang Obama,
Melalui sosmednya Obama.
Dan kami dari pintu ke pintu. Dari pintu ke pintu.
Menawarkan dan menjelaskan.
Ke anggota serikat buruh.
Dia menjadi konstituen yang.
Militan, menang Obama.
Dan beberapa serikat buruh seperti Selandia Baru.
Dan baru-baru ini seorang.
Peru mengalahkan klan Fujimori.
Terkenal sekali itu.
Klaim yang sangat taipan raksasa.
Di carry oleh seorang guru honorer.
Jadi kaitan dalam pemilu.
Ujang, saya ke Kang Ujang. Pada tahap awal sulit.
Masih ada ujian awal itu ya?
Untuk ujian verifikasi harus.
Lolos sebagai peserta pemilu terlebih dahulu.
Tapi tadi sudah dijawab Kang Ujang.
Yang kemudian akan menjadi salah satu strategi.
Nah, melihat basis massa yang cukup kuat ini.
Apakah kemudian partai ini
Cukup bisa diperhitungkan.
Pada 2024 mendatang.
Masa dari berbagai parpol.
Yang sebelumnya memang fokus.
Dengan parpol tertentu.

atau bisa berpindah begitu
Pertama tergantung.
Tawaran dari Bang Said Iqbal.
Apa yang ditawarkan?
Apa yang menjadi pembeda dari partai-partai yang lain?
Diferensiasinya apa, distingsinya apa?
Itu menjadi penting.
Nah, saya melihat begini.
Politik itu kan harus dihitung A sampai Z.
Tapi tadi ya kalau Bang Iqbal katakan.
Basis masa sudah ada.
Tapi dihitung juga misalkan.
Bagaimana hubungan dekat dengan penyelenggara pemilu.
Lalu juga bagaimana hubungan.
Dekat dengan penegak hukum.
Lalu juga bagaimana hubungan.
Dengan tokoh-tokoh besar lainnya.
Yang lain juga menjadi penting.
Karena kita ini bagaimanapun di negeri kita ini kan.
Makanya partai-partai besar itu.
Tapi nah, hebatnya Partai Buruh kan mengandalkan dari
Kekuatan massa ini gitu loh.
Ya, ini menjadi hal yang unik bagi Partai Buruh.
Memang ada tokoh-tokoh yang sentral ya.
Selain Bang Said Iqbal.
Yang bisa apa namanya menggerakkan kekuatan buruh itu.
Menjadi sebuah aksi nyata.
Itu yang harus diperhatikan.
Yang terakhir juga.
Mesti dibentuk juga misalkan.
Pemenangan berbasis TPS, Mas.
Kalau saya menjelaskan ini.
Jadi A sampai Z mesti dihitung.
Biasanya politisi-politisi senior.
Yang Bang Said Iqbal katakan tadi.
Itu sudah menghitung pertarungan.
A sampai Z itu seperti apa.
Lalu bagaimana pemenangan berbasis TPS-nya?
Seperti apa. Jadi mereka.
Sebelum perhitungan suara sudah mengatakan.
Saya menang gitu. Padahal belum dihitung.
Suaranya, karena dia sudah tahu persis.
Perhitungan realnya apa namanya.
Perolehan suara itu. Karena begini.
Di saat kita.
Terjadi money politik ya.
Di pemilu kita banyak gitu ya.
Nah, misalkan kita satu dapil.
Ribu suara lah, katakanlah seperti itu.
Oleh karena itu politisi itu.
Di hari H itu sampai tadi.
500 ribu amplop, ada yang 800 ribu.
Menyaksikan di 2019 yang lalu.
Bahwa Bowo Sidik Pangarso.
Ditangkap oleh KPK karena.
Menyiapkan uang di kardusnya itu.
empat ratus ribu amplop padahal kan butuhnya
Cuma 80 ribu suara. Nah, ini.
Menjadi penting gitu loh.
Karena masyarakat itu ya.
Di bawah itu apa namanya?
Itu gitu. Dan saya.
Ketika menjadi pembicara ya.
Di salah satu.
Radio gitu ya di RRI itu.
Apa namanya, selalu.
Menjelaskan terkait money politik itu.
Secara apa namanya?
Interaktif, tidak ada yang membantah.
Di seluruh republik ini ketika saya
Menjelaskan money politik tidak ada yang membantah.
Bahkan mengiyakan. Nah, inilah sebenarnya.
Faktor yang harus diperhitungkan.
Dengan matang ya. Karena faktor.
Tadi masa sudah oke.
Katakanlah kalau memang solid.
Kalau memang bersatu, lalu tadi logistik juga.
Dibangun dengan cara iuran, tapi.
Tadi menghitung kekuatan.
A sampai Z itu. Sehingga
Kalau A Z-nya sudah dihitung.
Bang Iqbal sudah bisa meraba.
Sekian persen kita dapatkan. Seperti itu.
Selain saya jadi akademisi sebagai pengamat.
Saya pernah jadi tim sukses. Tahu betul.
Permainan di bawah itu seperti apa.
Jadi memang kalau sudah terjun.
Di politik ya siap lahir batin.
Untuk bisa bertempur ya.
Mengalahkan lawan-lawan politik yang ada.
Di dapilnya, termasuk ya tadi ya.
Mengalahkan partai politik besar.
Kalau bisa. Karena begini, sayang.
Jumlah buruh yang luar biasa.
Di Republik ini tidak diperhatikan.
Tidak ada yang memperhatikan satu.
Partai-partai politik yang ada.
Misalkan dia hanya berkampanye.
Lalu setelah menang lari. Nanti ketika
Momentum pemilu lagi datang.
Setelah menang juga lari. Ini.
Menjadi persoalan. Kenapa? Karena mereka menganggap.
Kami sudah membeli suara loh.
Di hari H gitu dengan lima.
Yang ini yang menjadi persoalan. Oleh karena itu.
Yang digagas katakanlah ya.
Sebagai bagian daripada apa namanya.
Kelahiran kembali Partai Buruh.
Yang sudah ada ini menjadi.
Pembeda bagi partai yang lain. Nah, yang paling penting.
Saya ingin katakan mesti hadir.
Dalam penderitaan mereka.
Nah, hari ini kan partai-partai politik tidak ada yang hadir.
Dalam konteks penderitaan mereka.
Mereka hanya di atas.
Tidak ke bawah. Ketika mau
Pilpres baru turun ke bawah. Oleh karena itu.
Mestinya yang paling penting.
Bagi Partai Buruh hadir ketika.
Mereka sengsara, ketika mereka susah.
Dan membantu mereka yang kesulitan.
Itu yang paling penting. Oke, apakah itu kemudian bisa dijawab? Begitu mereka
Apa namanya?
Maka itu akan kena gitu.
Ini yang harus diperhatikan oleh.
Bang Said Iqbal ya. Kalau boleh.
Saya memberikan masukan.
Apakah itu kemudian bisa dijawab? Kita lihat nanti ya.
Kita tunggu deklarasinya pekan depan.
Apakah kemudian ini akan menjadi
Partai politik yang cukup diperhitungkan.
Bagaimana nanti ke depannya kita tunggu.
Bersama. Terima kasih waktunya malam hari ini.
Kang Ujang, Bang Said sudah bersama kami.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Segera kembali untuk Anda.